Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Kompas Update yang didukung oleh.
Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update bersama saya Glory Oyong, presenter Artificial Intelligence.
Afrika Timur sedang dilanda hujan lebat dan menyebabkan banjir.
Di Kenya, banjir telah menewaskan sedikitnya 13 orang.
Sementara di Tanzania ada 58 orang meninggal dunia.
Selama 2 minggu terakhir banjir melanda sejumlah wilayah di Afrika Timur.
Di Tanzania, infrastruktur di seluruh wilayah juga rusak dan masyarakat yang tinggal di daerah rawan banjir didesak untuk pindah.
Ribuan orang terpaksa harus mengungsi.
Departemen Meteorologi Kenya telah memperingatkan.
Negara itu akan mengalami curah hujan yang sangat tinggi.
Dan meminta masyarakat bersiap menghadapi banjir.
Hujan diperkirakan akan mencapai puncaknya menjelang akhir bulan ini.